Saudara, PDIP menegaskan pertemuan antara Megawati dan Prabowo tidak perlu perantara.
Hal ini merespon Sekjen Partai Gerindra yang mengklaim sosok Jokowi sebagai pendorong pertemuan Megawati dan Prabowo.
Politisi PDIP Andreas Hugo Parera menyatakan Megawati dan Prabowo sebagai politisi senior tidak punya masalah secara pribadi.
PDIP yakin dua pemimpin partai politik besar di Indonesia itu tahu kapan waktu dan momen yang tepat untuk bertemu tanpa harus ada perantara.
Baik Ibu Megawati Soekarno Putri maupun Pak Prabowo adalah politisi-politisi senior dengan pengalaman yang panjang.
Dan keduanya juga tidak mempunyai masalah di dalam hubungan secara pribadi.
Oleh karena itu pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati ya tidak perlu ada perantara.